Di sini bersama seorang perempuan.
Ada hubungan dengan seorang perempuan.
Yang papa nikahi secara siri.
Sebenarnya saya juga pengen kenalin papa sama Andin.
Tapi baru aja tidur.
Omanya Rena lagi sakit.
Udah dibawa ke rumah sakit belum?
tadi udah saya bawa ke dokter
Alhamdulillah baik, Bu.
Mengganggu waktu Ibu.
Gak ganggu sama sekali.
Kemarin kan saya sempat beli mainan buat Rena.
Maksud saya mau mampir ke rumah buat.
Ngasih hadiahnya buat Rena.
Tapi saya dengar.
Ibu sama Reina udah pindah rumah ya?
Apa nggak sebaiknya Rena sama aku aja, Mas?
Lagi pulang juga gak ada Mirna.
Kalau itu mendingan jangan, Din.
Soalnya omanya Rena itu kalau lagi sakit begini sukanya dekat-dekat sama Rena.
Jadi biarin di sini aja ya.
Lagian aku udah.
Ya.
Sewa babysitter yang baru kok untuk gantiin Mirna beberapa hari.
Jadi kamu gak usah khawatir ya.
Gak apa-apa kan, Pak?
Ya nggak apa-apa, cepat sembuh ya.
Gak apa-apa ya Pak ya.
Nanti lain kali saya kenalin.
Ntar keburu malem.
Mama pulang dulu ya.
ntar dulu ya
ntar dulu ya
nah itu dia
Enggak, saya dan Reina masih di sini.
Kami nggak pindah kok.
Selamat sore, Bu.
Itu tadi siapa ya?
Kayak ada suara rame rame orang gitu.
Gak ada siapa siapa kok, Bu.
Tadi ada tetangga datang ke sini.
Terus mereka pada ngobrol.
Dan Pak Al.
Mungkin ada keperluan mendadak, Bu.
Jadi tadi dia pulang buru-buru.
Bukan tetangga, Om.
Kamu belum salaman ya sama Oma?
Salaman dulu dong.
Kamu gak kangen sama Oma?
Dah, yuk kita ke dalam ya.
Kangen gak sama Oma?
thank you ren
You, Randy, ya. Makasih ya.
Bu Rosa ketemu Pak Surya.
Sama Bu Andin di sini.
Ada lagi yang disembunyikan sama Elsa.
Mau coba-coba bohongin aku lagi.
Ada nggak jauh dari sini, namanya Taman Antasari.
Tempat apa ini, Pak?
Ini menyimpan banyak kenangan buat papa, sayang.
Dulu mama menemukan papa di sini bersama seorang perempuan.
Ada hubungan dengan seorang perempuan yang papa nikahi secara siri.
Perempuan itu adalah mama kamu.
Udah sampai tempatnya.
Suasananya enak ya, Mas?
Aku tahu kamu pasti suka di sini.
Aku udah gak sabar pengen ketemu si kecil kita ini.
Setelah anak kita lahir,
Lengkap sudah kebahagiaan aku.
Selama ini aku udah curiga, Mas.
Kalau pernikahan kita itu ada yang gak beres.
mas para pemerintah
Kamu selingkuh di belakang aku.
Aku, Mas.

apa maksudnya mas
Dia siapa, Mas?
Kamu mau tahu saya siapa?